Ya, selanjutnya ini masih informasi tentang penipuan dan kali ini penipuan terutama yang dialami oleh para calon pengantin gitu.
Jadi Anda bagiannya calon pengantin mungkin harus berhati-hati saat memilih wedding organizer ya.
Karena sepasang pengantin di Kota Jambi ini mengaku menjadi korban penipuan yang dilakukan oleh sebuah wedding organizer atau jasa penyelenggara pernikahan.
Pemilik WO diduga membawa kabur uang milik sejumlah calon pengantin.
Nah, sementara di Depok ada 5 korban penipuan WO yang juga melapor ke polisi.
Puluhan warga dari keluarga calon pasangan pengantin ini mendatangi rumah yang juga kantor wedding organizer di kawasan Jalan Sunan Giri, Kecamatan Kota Baru, Kota Jambi.
Mereka mencari Sidik, pemilik WO yang kabur dengan membawa uang milik konsumennya.
Menurut salah satu keluarga calon pasangan pengantin, acara pernikahan keluarga mereka terancam gagal lantaran belum ada kejelasan dari sang pemilik wedding organizer ini.
Sekitar bulan 10. Jadi dikenakan ada diskon dari tenda ini yang cukup lumayan, tentu mereka bayar lunas.
Mungkin kira-kira sekitar 30, kurang dikit 30 juta, sekitar gitu.
Ada upaya terakhir sudah bertemu atau koordinasi sama dia?
Ini langsung hilang kontak, nggak ada ketemu sama sekali.
Jadi justru itu kita dapat laporan langsung ke sini.
Nah, ini katanya mau barang-barang dia mau diangkat. Jadi barang dia di mana ini?
Untuk ini harus selesaikan dulu baru bisa diangkat ini.
Polresta Jambi hingga Rabu malam belum menerima laporan terkait kasus dugaan penipuan WO ini.
Sementara itu, korban penipuan wedding organizer di Depok, Jawa Barat bertambah.
Lima korban melapor ke Polresta Depok.
Mereka mengaku sudah menyerahkan uang muka hingga puluhan juta rupiah.
Selain karena harga yang murah, para korban mengaku paket yang ditawarkan juga sangat menarik.
Para korban juga dijanjikan mendapatkan paket bulan madu ke Lombok.
Paket yang ditawarkan mulai dari 77 hingga 90 juta rupiah untuk 500 undangan.
Tertarik sama.
Karena harga yang ditawarkan murah.
Berapa yang ditawarkan sama dia?
Apa saja paket yang ditawarkan sama dia?
Dia meliputi sewa gedung, catering, sama paket honeymoon.
Ke mana, Bang? Ya.
Timunnya ke mana ditawarkan?
Polisi masih terus mengembangkan kasus ini.
Dari 5 orang tersebut yang sudah melapor,
4 dari Depok dan 1 dari Jakarta Selatan.
Kerugiannya bervariasi mulai dari ada yang 20 juta, ada yang 50 juta.
Masih kami rekap dan masih kami lakukan pemeriksaan secara terus-menerus.
Sebelumnya, polisi menangkap pemilik wedding organizer di rumahnya di kawasan Sukmajaya, Depok.
Polisi juga menyita sejumlah bukti transaksi pembayaran terkait pelaksanaan acara.